Kamu tuh lagi sekarat di rumah sakit.
Ya kamu jagain dia, kek.
Prihatin kek.
Bukannya malah jalan-jalan sama si monyong ini.
Yang agak sebelah kiri, Pak.
Tapi kok kamu bisa tahu aku ada di sini?
Tadi waktu kamu di rumah sakit,
Aku ngelihat kamu dibawa sama laki-laki ke van.
Dan aku berhasil ngikutin orang itu.
Tapi baru sekarang aku bisa nyelamatin kamu.
Udah, kamu nggak perlu mikirin masalah itu.
Soalnya kondisi papa kamu juga udah lagi nggak benar.

aku tidak tahu
Sebaiknya kita susul aja mereka, Pak.
Kamu lihat dong ruangannya udah kosong.
Mereka udah bawa Tasya pergi.
Ya kamu jangan diem aja dong.
Kamu lacak, kamu lihat mereka ada di mana.
Kita kehilangan signal mereka, Pak.
Saya nggak mau tahu.
Kalian cari Tasya sampai dapet.
Apa pun kalian lakukan, apa pun.
Kalau kamu udah dapat, kamu langsung hubungin saya.
Pak, saya sudah dapat signalnya, Pak.
Di sini, Pak.
Fit, sekarang juga kita ke rumah sakit, Fit.
Aduh, apa sih yang dilakukan Tasya?
Apa Reni nggak tahu kalau apa yang dilakukan bisa membahayakan Pak Mahendra?
Ini benar-benar Randy sudah di luar batas.
Ayahmu dengan baik. Gak akan ada.
Orang yang tahu kalau ayahmu ada di sini.
Udah, lo nggak usah sedih lagi ya.
Lo aman di sini.
Kamu baik banget deh.
Kamu udah nyelamatin aku sama ayah.
Kita pergi, Fit.
Ya kamu lihat aja sendiri kalau Tasya sekarang baik-baik aja.
Dia nggak ada luka, nggak ada lecet sedikit pun.
Tugas kita selesai kan?
Kamu lihat dia sama Randi baik-baik aja tuh.
Kita pergi, Fit.
Kita jalan yuk.
Gimana sih, Mi? Mami kan bilang ke aku, Mi. Dalam 3 hari Tasya akan menghilang, tapi kenapa
Dia masih nongol di situ, Mi, sama Randy. Tenang dulu. Gimana aku bisa tenang, Mi? Kalau ada Tasya,
Itu berarti kita lagi bahaya sekarang, Mi. Rencana kita bisa berantakan lagi, Mi. Udah.
Biar Mami urus, oke? Hei, hei, hei, hei. Aku itu minta kamu bawa anak itu pergi selama 3 hari. Bawa pergi.
Bukannya malah dianterin ke sini. Ya mau gimana lagi, Bu? Acara kita ini semuanya udah berantakan.
Apalagi nama Pak Tristan tuh. Dia udah curiga sama gua. Bahkan dia nuduh gua nyulik Tasya. Nih gua
Sampai ditonjok. Sakit tau. Ya sekarang ini gue cuma cari cara lain yang menurut gue lebih aman. Eh, kamu.
Dengar ya, nggak usah banyak alasan. Aku udah bayar kamu, jadi kamu ikutin apa mauku. Itu duitku, ngerti?
Kok Rendy gak jadi pulang ya?
Ya tahu udah dibayar. Ya tapi kan bukan berarti gua harus ngikutin semua aturannya Bu Maya dong. Kan.
Gue juga punya sesuatu yang menurut gue lebih aman. Yang penting kan semua rencana kita berjalan.
Dengan lancar. Ah, ah, ah. Ini bukan main-main, ini serius. Gue juga serius.
Ya udah, serah kalau masih mau nyalahin gua.
Aku itu nggak mau semuanya jadi berantakan, ngerti nggak sih? Punya otak apa nggak sih kamu?
Tapi aku itu habis diculik, Bu.
Dan dia yang udah nyelamatin aku.
Aduh, lucu banget.
Aduh, lebay banget ya ceritanya.
Kamu karang cerita kamu diculik supaya aku nggak marah, kan?
Demi Allah, Bu, aku nggak ngarang cerita.
Aku tuh bener-bener diculik.
Dan harusnya daripada ibu ngatain dia monyong lah, dodol lah, apalah.
Mendingan Ibu terima kasih sama dia karena dia udah nyelamatin aku.
Kamu nggak usah sok nasehatin aku deh, oke?
Kok dia jahat mulu sih sama lu sih?
Ya, padahal kalau gue pikir ya.
Pak Mahendra itu kan suaminya Bu Maya.
Berarti secara nggak langsung.
Dia nyokap lo juga dong, Sya?
Tapi kok gue nggak pernah ngeliat dia adil sih sama lo?
Gini deh, kalau menurut gue.
Kenapa nggak Bu Maya ngejagain Pak Mahendra di rumah sakit?
Memang sih itu adalah tugasnya Tasya.
Tapi kan Bu Maya itu kan juga istri dari Pak Mahendra.
Berarti kan itu juga tanggung jawab Bu Maya.
Mulut lu bawel, kayak banci.
Sandi, makasih ya. Kamu udah nyelamatin aku.
Lagi, lagi, dan lagi. Dan sorry juga aku udah buat hidup kamu ribet. Lagi, lagi.
aku harap tanggung jawab ditunggu
tidak ada lelah
Diomongin, ya. Udah lo.
Terus gimana, Mik? Kita akan ketemu Pak Tristan kan?
Mami, kita akan ketemu Pak Tristan kan?
Ya, Mi? Mi, please jawab Mi.